Presiden Joko Widodo baru menyadari Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan ingin diajak kunjungan kerja bersama.
Setelah Zulhas menyinggung elektabilitas Prabowo yang naik lantaran selalu terlihat bersama Jokowi.
Hal ini disampaikan Jokowi saat menghadiri acara silaturahmi Ramadan di gedung DPP PAN kawasan Jakarta Selatan pada Minggu siang.
Jokowi membantah meningkatkan elektabilitas Prabowo karena diajak kunjungan kerja.
Dan menyebut elektabilitas yang naik karena kompetensi Prabowo dan kerja kader Partai Gerindra. Saya hanya berpikir ini jangan-jangan ini Pak Zul minta diajak gitu. Udah minggu besok nanti 3 kali dengan saya udah. Urusan yang sering saya lakukan.
Itu kan ke pasar. Memang cocoknya dengan Pak Zulkifli. Tapi nggak tahu yang sering minta diajak itu Pak Prabowo.
Pak Zulkifli ini diem-diem saja, baru ini tadi saya tahu Pak Zulkifli minta diajak.
Sebelumnya, dalam sambutan acara silaturahmi Ramadan, Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan sempat menyinggung elektabilitas Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Yang naik lantaran selalu terlihat bersama Joko Widodo. Saya belum pernah
Itu ada satu filosofi, Pak, walaupun tidak tertulis.
Katanya, kalau kita berbisnis, mesti ikut yang lagi wangi, Pak.
Yang lagi harum.
Jadi tidak heran kalau Pak Prabowo panen padi sama Pak Jokowi, survei naik, Pak.
Ya betul Pak, betul Pak. Kalau
Jadi kalau ikut yang
Auranya itu lagi naik, kita ke bawah, Pak.
Untuk itu, Joko Widodo berjanji mengajak Zulhas Kunker saat meninjau pasar.
Sesuai dengan kewenangan Zulhas sebagai Menteri Perdagangan.
Menurut Jokowi, Zulhas enggan menyampaikan secara terbuka ingin diajak kunker padahal keduanya kerap bertemu dalam membahas perkembangan bahan pokok.
Tika Beremau, Fadli Julian, Jakarta.